Dari nomor 1 berupa satu buah selongsong peluru gas air mata kaliber 44 mm dan seterusnya.
Dipergunakan dalam perkara persidangan. Silakan.
Demikian 9 Maret 2023 oleh kami Abu Ahmad Sidki Hamzah SH sebagai Ketua Mangapul SHMH dan.
I Ketut pada hari Kamis tanggal 16 Maret 2023 oleh Hakim Ketua dengan didampingi para hakim anggota tersebut.
Saudara. Sebagaimana tertuang dalam surat dakwaan yang telah dibenarkan oleh terdakwa dan.